Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Pada tanggal 15 dan 16 Juli 2022.
Sebesar 25 basis point menjadi 4%.
Suku bunga deposit facility juga turun.
Sebesar 25 basis point menjadi 3,25%.
Dan suku bunga lending facility.
Turun sebesar 25 basis point menjadi 4,75%.
Keputusan ini konsisten dengan perkiraan.
Inflasi yang tetap rendah.
Stabilitas eksternal yang terjaga.
Serta sebagai langkah lanjutan.
Langkah-langkah yang juga ditempuh mencakup.
Satu, kebijakan stabilisasi nilai tukar rupiah.
Sesuai dengan nilai fundamentalnya.
Dan mekanisme pasar akan terus dilanjutkan.
Ketidakpastian pasar keuangan global.
Dua, untuk mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Bank Indonesia lebih menekankan.
Pada penguatan sinergi ekspansi moneter.
Dengan akselerasi stimulus fiskal.
Yang dilakukan oleh pemerintah.
Dalam hal ini, Bank Indonesia berkomitmen.
Untuk melakukan pendanaan atas APBN 2022.
Dari pasar perdana secara terukur.
Baik sesuai mekanisme pasar.
Maupun secara langsung atau private placement.
Sebagai bagian dari upaya bersama.
Untuk pendanaan biaya kesehatan.
Serta sektoral kementerian lembaga.
Dalam mendukung program pemulihan ekonomi nasional.
Koordinasi langkah-langkah kebijakan.
Dengan pemerintah dan KSSK.
Untuk menjaga stabilitas makroekonomi.
Bagi lembaga penjamin simpanan.
Dan atau pembelian SBN.

Keempat, Bank Indonesia juga terus mempercepat digitalisasi sistem pembayaran.
Untuk percepatan implementasi ekonomi dan keuangan digital.
Sebagai bagian dari upaya pemulihan ekonomi nasional.
Melalui kolaborasi antara bank dan fintech.
Untuk melebarkan akses UMKM dan masyarakat kepada layanan ekonomi dan keuangan.
Kontraksi perekonomian global berlanjut.
Dan pemulihan ekonomi dunia diperkirakan lebih lama dari perakiraan sebelumnya.
Yang kembali meningkat di beberapa negara.
Seperti Amerika Serikat, Brazil, dan India.
Selain itu, mobilitas pelaku ekonomi.
Yang belum kembali normal sejalan dengan penerapan protokol kesehatan.
Turut menahan aktivitas ekonomi.
Perkembangan ini menyebabkan efektivitas berbagai stimulus kebijakan.
Kebijakan yang ditempuh dalam mendorong pemulihan ekonomi.
Di banyak negara, baik negara maju maupun negara berkembang.
Termasuk di Tiongkok menjadi lebih terbatas.
Sejumlah indikator ekonomi global menunjukkan permintaan yang lebih lemah.
Ekspektasi pelaku ekonomi yang masih rendah.
Serta permintaan ekspor yang tertahan sampai dengan Juni.
2020. Sejalan.
Dengan permintaan global yang lebih lemah tersebut.
Volume perdagangan dan harga komoditas dunia juga lebih rendah dari perkiraan semula.
Dan hal ini menurunkan pula tekanan inflasi global.
Lambatnya pemulihan ekonomi dunia.
Serta kembali meningkatnya tensi geopolitik Amerika Serikat dan Tiongkok.
Menaikkan ketidakpastian pasar keuangan global.
Perkembangan ini kemudian menahan berlanjutnya aliran modal masuk ke negara berkembang.
Dan juga memberikan tekanan kepada nilai tukar di negara negara berkembang termasuk Indonesia.
Di dalam negeri, pertumbuhan ekonomi nasional pada.
Dengan level terendah tercatat pada bulan Mei.
Perkembangan ini dipengaruhi oleh kontraksi ekonomi domestik.
Khususnya pada April dan Mei 2022.
Sejalan dengan dampak kebijakan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB.
Untuk mencegah penyebaran pandemi COVID-19.
Yang kemudian mengurangi berbagai aktivitas ekonomi.
Perkembangan terkini pada bulan Juni 2020 menunjukkan.
Perekonomian mulai mengalami perbaikan.
Seiring dengan relaksasi PSBB, meskipun belum kembali kepada level sebelum pandemi COVID.
Akselerasi pemulihan ekonomi domestik diharapkan.
Dapat semakin membaik dengan kecepatan penyerapan stimulus fiskal.
Kemajuan di dalam restrukturisasi kredit dan korporasi.
Pemanfaatan digitalisasi dalam kegiatan ekonomi termasuk kegiatan UMKM.
Serta efektivitas implementasi protokol kesehatan COVID-19.
Kenormalan baru.
Ketahanan.
Sektor eksternal ekonomi Indonesia tetap terjaga baik.
Defisit transaksi berjalan pada triwulan 2 2020 diperkirakan tetap rendah.
Dipengaruhi dengan membaiknya neraca perdagangan.
Sejalan dengan peningkatan ekspor sejumlah komoditas.
Serta penurunan import akibat masih lemahnya permintaan domestik.
Data sampai Juni 2020 menunjukkan.
Neraca perdagangan di triwulan 2 2020 mencatat surplus 2,9 miliar dolar Amerika Serikat.
Meningkat dari surplus triwulan sebelumnya sebesar 2,6 miliar dolar Amerika Serikat.
Sementara itu, aliran modal asing dalam bentuk investasi portofolio pada triwulan 2.
Mencatat aliran masuk atau net inflow sebesar 10,2 miliar dolar Amerika Serikat.
Bank Indonesia memperkirakan aliran masuk modal asing kembali berlanjut.
Meskipun pada awal Juli 2020 sempat menurun akibat kenaikan ketidakpastian pasar keuangan global.
Prospek berlanjutnya aliran masuk modal asing dipengaruhi besarnya likuiditas global.
Sejalan pelonggaran kebijakan moneter.
Serta tingginya daya tarik aset keuangan domestik.
Dan tetap terjaganya keyakinan investor terhadap prospek perekonomian domestik.
Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir Juni 2020 meningkat menjadi
Satu 7 miliar dolar Amerika Serikat, setara pembiayaan 8,4 bulan import.
Atau 8,1 bulan import dan pembayaran utang luar negeri pemerintah.
Level cadangan devisa ini berada jauh di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan import.
Nilai tukar rupiah tetap terkendali, stabil, dan mengarah ke tingkat fundamentalnya.
Rupiah secara point to point pada triwulan 2 2025.
Mengalami apresiasi 14,42%.
Dipengaruhi aliran masuk modal asing yang cukup besar pada Mei dan Juni 2022.
Meskipun secara rerata mencatat depresiasi 4,53%.
Akibat level yang masih lemah pada April 2022.
Pada awal Juli 2020, rupiah dan mata uang regional.
Tekanan seiring dengan meningkatnya ketidakpastian global.
Termasuk akibat kembali meningkatnya risiko geopolitik Amerika Serikat dan Tiongkok.
Hingga 15 Juli 2020, rupiah terdepresiasi 2,28%.
Baik secara point to point maupun secara rata dibandingkan dengan level Juni 2022.
Dibandingkan dengan level akhir tahun 2019.
Rupiah terdepresiasi 4,83% year to date.
Ke depan, Bank Indonesia memandang nilai tukar rupiah masih berpotensi menguat.
Seiring levelnya yang secara fundamental masih under value.
Didukung oleh inflasi yang rendah dan terkendali.
Defisit transaksi berjalan yang juga rendah.
Imbal hasil aset keuangan domestik yang tinggi dan kompetitif.
Indonesia yang diperkirakan akan terus menurun.
Inflasi tetap rendah dan mendukung stabilitas perekonomian.
Inflasi indeks harga konsumen atau IHK pada bulan Juni 2022.
Bawah batas bawah kisaran sasaran 3% plus minus 1%.
Dan level pada bulan Juni ini menurun dibandingkan dengan inflasi bulan sebelumnya.
Sebesar 2,19% year on year.
Dengan perkembangan ini, inflasi IHK sampai Juni 2020 tercatat masih rendah.
Yaitu 1,09% year to date.
Ke depan, Bank Indonesia akan tetap konsisten.
Konsisten menjaga stabilitas harga.
Dan memperkuat koordinasi kebijakan dengan pemerintah.
Baik di tingkat pusat maupun daerah.
Untuk mengendalikan inflasi tetap rendah.
Dalam sasarannya sebesar 3% plus minus 1%.
Pada tahun 2020 dan tahun 2021.
Kondisi likuiditas dan suku bunga pasar uang tetap memadai.
Ditopang oleh ekspansi moneter dan strategi operasi moneter Bank Indonesia.
Hingga 14 Juli 2020, Bank Indonesia telah menambah likuiditas.
Atau yang sering kita sebut quantitative easing.
Di perbankan sekitar Rp633,24 triliun.
Termasuk penurunan giro wajib minimum atau GWM.
Dan ekspansi moneter sekitar Rp462,4 triliun.
Longgarnya kondisi likuiditas tercermin pada rendahnya.
Suku bunga pasar uang antar bank.
Yaitu di sekitar 4% pada Juni 2025.
Serta tingginya rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga.
Atau AL per DPK di perbankan.
Yang mencapai 24,33% pada bulan Mei 2020.
Likuiditas yang memadai serta penurunan suku bunga kebijakan.
Atau BI 7 Day Reverse Repo Rate berkontribusi pada menurunnya suku bunga perbankan.
Sejalan dengan penurunan suku bunga pasar uang antarbank.
Rata tertimbang suku bunga deposito dan kredit modal kerja.
Pada Juni 2020 menurun dari 5,85%.
Dan 9,60% pada Mei 2020 menjadi 5,74% dan 9,48%.
Pertumbuhan besaran moneter dalam arti sempit atau M1.
Maupun dalam arti luas M2 pada bulan Mei 2020 juga meningkat.
Yaitu menjadi 9,7% year on year untuk M1.
Dan 10,4% year on year untuk M2.
Ekspansi moneter Bank Indonesia yang sementara ini masih tertahan di perbankan.
Diharapkan dapat lebih efektif mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Dengan percepatan realisasi anggaran oleh pemerintah.
Serta kemajuan di dalam program restrukturisasi kredit di perbankan.
Sinergi ekspansi moneter Bank Indonesia diperkuat.
Dengan akselerasi stimulus fiskal pemerintah.
Dalam mendorong pemulihan ekonomi nasional.
Sinergi tersebut termasuk peran Bank Indonesia.
Di dalam ikut serta pendanaan APBN 2022.
Melalui pembelian SBN dari pasar perdana.
Baik berdasarkan mekanisme pasar maupun secara langsung.
Atau private placement sesuai dengan.
Keputusan bersama antara Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia.
Masing-masing tertanggal 16 April 2020 dan 7 Juli 2020.
Sinergi kebijakan moneter dan fiskal tersebut sebagai bagian upaya bersama.
Untuk mempercepat implementasi program pemulihan ekonomi nasional.
Tentu saja dengan tetap menjaga stabilitas makroekonomi, termasuk inflasi.
Sampai dengan 14 Juli 2020, Bank Indonesia telah membeli SBN di pasar perdana.
Sebesar Rp36,69 triliun melalui skema lelang utama, greenshoe option, dan private placement.
Dengan partisipasi Bank Indonesia dalam pembelian SBN.
Pemerintah dapat lebih fokus pada akselerasi realisasi APBN.
Hingga dapat segera memulihkan perekonomian nasional.
Ke depan, Bank Indonesia akan terus memastikan kecukupan likuiditas.
Dan berkomitmen mendukung pendanaan APBN 2022.
Sebagai bagian dari upaya bersama.
Di dalam mempercepat program pemulihan ekonomi nasional.
Stabilitas sistem keuangan tetap terjaga.
Meskipun risiko dari dampak meluasnya penyebaran COVID-19.
Terhadap stabilitas sistem keuangan.
Rasio kecukupan modal atau capital adequacy ratio.
Perbankan pada Mei 2020 tetap tinggi, yaitu
Dan rasio kredit bermasalah atau non performing loan (NPL) juga tetap rendah.
Yaitu 3% secara bruto dan 1,17% secara neto.
Namun demikian, penyaluran kredit atau pembiayaan dari sektor keuangan masih terbatas.
Karena antara lain masih lemahnya permintaan domestik dan kehati-hatian perbankan.
Akibat masih berlanjutnya pandemi COVID-19.
Pertumbuhan kredit pada Mei 2020 tercatat rendah, yaitu 3,09% year on year.
Melambat dibandingkan dengan pertumbuhan April 2020 sebesar 5,73%.
Dan tentu saja ini juga mencerminkan perlambatan di dalam ekonomi domestik.
Kredit di masa pandemi COVID-19 yang diperkirakan sudah mencapai puncaknya pada April 2022.
Dan pelaksanaan program penjaminan pemerintah untuk kredit UMKM dalam rangka pemulihan ekonomi nasional.
Diharapkan dapat meningkatkan penyaluran kredit dan pembiayaan dari sektor keuangan.
Dan karenanya dapat mendorong pemulihan kinerja intermediasi di sektor keuangan.

Kelancaran sistem pembayaran baik tunai maupun non tunai tetap terjaga.
Ke depan, Bank Indonesia terus mempercepat implementasi blueprint sistem pembayaran Indonesia.
Untuk mendukung aktivitas ekonomi dan keuangan digital di era kenormalan baru.
Mendorong pemulihan ekonomi nasional serta mempercepat inklusi ekonomi.
Dan keuangan. Bank Indonesia juga akan terus memperkuat sinergi dengan pemerintah dan otoritas terkait untuk mendukung penyaluran bantuan sosial non tunai dalam rangka pemulihan ekonomi nasional.
Dari hasil asesmen kami atas berbagai indikator-indikator terkini menunjukkan memang penurunan kegiatan ekonomi di Indonesia itu terjadi kontraksi.
Khususnya pada bulan April dan.
Dan ini menunjukkan memang kontraksi yang dalam itu terjadi pada triwulan 2 tahun 20.
Perkiraan perkiraan kami dengan berbagai data data yang ada memang menunjukkan kontraksi ekonomi Indonesia memang berkisar sekitar 4%.
Yang dapat kami tambahkan di sini memang setelah pada bulan Juni terdapat beberapa indikator.
Yang menunjukkan mulainya geliat ekonomi itu naik.
Seperti tadi kami sampaikan, sejumlah indikator positif seperti penjualan retail, purchasing manager index, ekspektasi konsumen, maupun berbagai indikator domestik lain.

terjadinya kontraksi pada triluan tahun dua ribu delapan belas
Terjadinya kontraksi pada triwulan.
Itu memang puncak dari dampak pandemi COVID-19.
Langkah-langkah apa itu yang dilakukan?
Satu, penerapan protokol COVID untuk sektor sektor ekonomi.
Agar tetap produktif dan aman di era kenormalan.
Sinergi antara pemerintah dan Bank Indonesia.
Pemerintah tentu saja mempercepat akselerasi penyerapan anggaran.
Bank Indonesia berpartisipasi dalam pendanaan dan juga berbagi beban.
Yang ketiga adalah kemajuan dalam program realisasi kredit oleh perbankan.
Itu juga akan mendorong pemulihan ekonomi.
Yang keempat adalah digitalisasi ekonomi dan keuangan.
Di sinilah Bank Indonesia bersinergi dengan perbankan.
Dengan dunia fintech, asosiasi sistem pembayaran.
Melakukan percepatan pemulihan ekonomi melalui digitalisasi.
Kenapa? Inflasi itu masih kita perkirakan akan tetap rendah tahun ini.
Satu, kita harus paham tekanan tekanan inflasi itu tentu saja terutama dari permintaan.
Kalau ekonomi kita tahun ini memang permintaannya itu masih lemah.
Sehingga tekanan tekanan inflasi itu masih rendah.
Bulan lalu inflasi kita 1,96%.
Ingat, sasaran inflasi kita lah 2 sampai 4%.
Kalau 1,96% berarti di bawah batas bawah kisaran.
Ini menunjukkan tekanan-tekanan inflasi dari permintaan itu rendah.
Karena aktivitas ekonomi yang juga rendah.
Yang kedua, tentu saja dengan dalam kondisi seperti ini ekspektasi inflasi.
Yang ketiga, sebagaimana kami juga sebutkan.
Dampak juga dari nilai tukar itu juga rendah.
Dalam konteks ini nilai tukar kita relatif stabil.
Bahkan cenderung menguat sehingga exchange rate pass through-nya itu juga rendah.
Yang keempat, koordinasi dari pemerintah, Bank Indonesia, pusat dan daerah.
Itu sangat erat untuk mengendalikan inflasi.